Tim tuan rumah Papua berhasil menyabet medali emas dalam cabor futsal setelah di laga final mengalahkan tim Jawa Barat di Gor Futsal SP2 Timika.
Partai final ini juga sekaligus ajang pembuktian predikat tidak terkalahkan tim Papua dalam cabang olahraga futsal PON ke-20.
Tuan rumah yang didukung ribuan supporter yang memadati venue langsung menggebrak dan menekan pertahanan tim Jawa Barat yang dijaga oleh Ahmad Habibi.
Babak pertama, tim Papua berhasil menorehkan 2 gol dan Jabar mencetak 1 gol.
Tim Jabar sempat menyamakan kedudukan skor 2-2 pada babak kedua, namun tim Papua kembali unggul 3.
Drama terjadi 2 menit jelang laga usai setelah pemain Jabar Rio diusir wasit akibat menjegal Ardiansyah Runtuboy.
Memanfaatkan keunggulan jumlah pemain, Papua pun menambah keunggulan menjadi 4-2 setelah Wendy Brian Lindre mencetak gol pada menit ke-32.
Hingga akhir pertandingan skor tidak berubah bagi keunggulan tuan rumah 4.
Dan hasil ini sekaligus mengukuhkan Papua sebagai peraih emas cabor futsal.